Berikutnya, dua pimpinan Bank DKI beserta seorang direktur utama sebuah perusahaan.
Ditangkap penyidik Kejaksaan Negeri Jakarta Pusat pada Selasa malam.
Di mana ketiga tersangka ditangkap atas dugaan penyimpangan.
Dalam proses pemberian kredit kepemilikan apartemen tunai bertahap.
Ketiga tersangka yang ditangkap adalah MT selaku pimpinan Bank DKI Cabang Muara Angke.
JPSE selaku pimpinan cabang atau Bank DKI Cabang Permata Hijau.
Dan RISE, Direktur Utama PT Broadbase.
Ketiganya ditangkap atas dugaan penyimpangan dalam proses pemberian kredit.
Kepemilikan apartemen tunai bertahap oleh Bank DKI terhadap PT Broadbis pada tahun 2011.
Yaitu berupa pemalsuan data terhadap debitur periode 2011 hingga 2017.
Di mana pada kenyataannya debitur tidak pernah mengajukan kredit ke Bank DKI.
Ketiga tersangka disangkakan telah melanggar pasal 2 ayat 1 nomor 30.
Tahun 1999 tentang pemberantasan tindak pidana korupsi.
Yang mengakibatkan kerugian negara 39 miliar lebih.
Ketiga tersangka kini ditahan di rumah tahanan Salemba dan Rutan Cipinang.
Selama 20 hari ke depan.
Kejaksaan Negeri Jakarta Pusat telah melakukan penahanan terhadap 3 orang tersangka.
Dalam perkara dugaan tindak pidana korupsi.
Dalam pemberian fasilitas.
Kredit pemilikan apartemen KPA tunai bertahap oleh Bank DKI.
Cabang Pembantu Muara Angke dan Bank DKI Cabang Permata Hijau.
Kepada PT Broadbis tahun 2011 sampai dengan tahun 2000.